Ya, sementara itu pendiri Partai Umat Amin Rais mendatangi kediaman pemimpin Front Pembela Islam atau FPI Rizik Syihab di kawasan Petamburan Tanah Abang, Jakarta Pusat, Rabu sore.
Pertemuan yang berlangsung selama 1 jam tertutup bagi awak media.
Namun usai bertemu selama 1 jam, Amin Rais enggan berkomentar apa pun terkait pertemuannya dengan Rizieq Shihab di hadapan awak media.
Menurut salah satu deklarator Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI, Marwan Batubara mengungkapkan,
Kedatangan Amien Rais untuk menyampaikan selamat datang kepada pemimpin FPI Rizieq Shihab usai tiba di tanah air pada Selasa kemarin.
Dirinya juga mengungkapkan tidak menutup kemungkinan jika Rizieq Shihab akan bergabung ke Koalisi Aksi Menyelamatkan Indonesia atau KAMI.
Sepanjang aspirasinya sama untuk menegakkan kebaikan.
Kita mengucapkan syukur.
Juga berharap beliau tetap menyuarakan kebenaran.
Sebelumnya, pada Selasa malam, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga telah menyambangi kediaman Rizieq Shihab.
Momen pertemuan itu diunggah oleh Wakil Sekretaris Jenderal Majelis Ulama Indonesia Tengku Zulkarnain di akun Instagramnya.